Taat Pribadi alias Kanjeng Dimas divonis 2 tahun penjara.
Dia terbukti menipu pengikutnya sebesar 800 juta rupiah.
Vonis ini melengkapi hukuman yang diterima Taat sebelumnya.
Yakni 18 tahun penjara untuk kasus pembunuhan.
Ketua Majelis Hakim Basuki Wiono membacakan vonis 2 tahun bagi Taat Pribadi.
Tak terbukti secara sah menipu Prayitno, warga Jember yang tergiur janji taat.
Menggandakan uang 800 juta rupiah.
Dalam pertimbangan hakim, Taat tidak bisa membuktikan janjinya kepada korban.
Begitu juga dengan berbagai jimat yang dibeli korban.
Juga tidak berfungsi sebagaimana yang dijanjikan.
Vonis ini merupakan kasus kedua yang membeli Taat.
Total ia harus menjalani hukuman penjara selama 20 tahun.
Meski begitu, kasus dugaan penipuan lainnya yang ditangani Polda Jawa Timur sudah menanti Taat.
Hari ini terdakwa Taat Pribadi akan menghadapi vonis hukuman atas kasus dugaan penipuan.
Dan di mana sebelumnya Taat Pribadi diputus bersalah melakukan pembunuhan berencana.
Dan divonis 18 tahun penjara.
Koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Probolinggo, Jawa Timur.
Miftah, sejauh ini apa tanggapan dari pihak dari Taat Pribadi?
Terkait dengan vonis yang sudah dijatuhkan oleh majelis hakim?
Ya, usai vonis diputuskan tadi saya berbicara sebentar dengan Taat Pribadi.
dan juga pengacara pengacara
Pengacaranya yaitu Muhammad Soleh yang menyatakan bahwa.
Mereka masih pikir-pikir apakah akan mengajukan banding atau tidak.
Namun begitu ada sinyal dari pengacara Taat Pribadi Muhammad Soleh menyatakan.
Akan melakukan banding kalau kemudian Taat secara yakin dan bisa menjelaskan bahwa.
Dia benar-benar tidak bersalah walaupun sudah divonis bersalah hakim.
Dia menyatakan akan melakukan banding.
Dan kita masih menunggu beberapa hari ke depan apakah Taat akan melakukan banding atau tidak.
Namun yang jelas putusan ini di bawah dari
Tuntutan yang sudah diajukan jaksa, yaitu jaksa menuntut maksimal 4 tahun penjara.
Untuk taat untuk satu kasus penipuan ini.
Namun kemudian hakim memberikan pertimbangan lain dan menghukum separuhnya.
Ada banyak sekali sebenarnya menjadi pertimbangan hakim.
Baik pertimbangan yang membuktikan bahwa Taat bersalah atas satu laporan.
Seorang pengikutnya yaitu Prayitno asal Jember.
Dan juga ada pertimbangan pertimbangan lain kenapa kemudian hakim memutuskan.
Menghukum Taat hanya dengan 2 tahun penjara.
Misalnya dari semua pertimbangan atau konsideran yang dibacakan hakim.
Menyebutkan bahwa semua yang diajukan jaksa.
Tuntutan dan pembuktian yang sudah dilakukan.
Semuanya terbukti secara sah bahwa Taat memang benar melakukan penipuan terhadap Prayitno.
Dan nilainya mencapai 800 juta.
Misalnya Taat memberikan janji akan melipat gandakan sebesar 100 kali lipat.
Dari dana yang sudah disetorkan oleh Prayitno.
Dan ini tidak terbukti.
Dan Taat tidak bisa membuktikan janjinya.
Kemudian juga jimat-jimat yang diberikan Taat kepada Prayitno.
Misalnya Bolpen Laduni, kemudian dapur ATM.
Yang semuanya tidak berfungsi sesuai yang sudah dijanjikan.
Ini yang kemudian membuat hakim secara yakin menyatakan bahwa Taat terbukti secara sah melakukan penipuan.
Dan di sisi lain hakim juga mempertimbangkan taat sopan.
Dan selama mengikuti persidangan ini kemudian membuat hakim memberikan keringanan.
Yaitu sebesar 2 tahun penjara.
Dan ini berbeda dari tuntutan jaksa yang mencapai 4 tahun.
Namun ada juga sesuatu yang kemudian dirasakan hakim.
Bahwa Taat sangat tidak kooperatif.
Misalnya dia tidak mengakui, dia tidak merasa menyesal.
Kemudian sehingga ini yang membuat hakim memvonis Taat secara sah terbukti melakukan penipuan terhadap satu pengikutnya.
Kenapa kemudian saya menyebutkan satu?
Karena ada banyak sekali, Iqbal, kasus penipuan.
Dugaan penipuan yang dilakukan Taat Pribadi terhadap pengikutnya.
Bukan hanya Prayitno, tapi ada juga yang akan menunggu Taat disidangkan lagi, yaitu Najemiah.
Almarhum Najemiah seorang pengusaha asal Makassar, Sulawesi Selatan.
Yang dilaporkan sudah mentransfer sekitar 200 miliar uang kepada Taat Pribadi.
Namun begitu kita masih menunggu kapan jadwal dari persidangan.
Untuk korban Najemiah yang dilaporkan oleh keluarganya.
Namun dari informasi yang saya terima misalnya dari penyidik dan juga pengacara Taat menyebutkan.
Yang dimajukan nanti dalam proses persidangan hanya 16 sampai 20 miliar yang bisa dibuktikan ada transaksi di sana.
Ada bukti transfer, ada bukti serah terimanya.
Yang sisanya ini memang belum bisa dibuktikan apakah benar Najemiah menyetorkan uang sebesar 200 miliar atau tidak ada.
Dan kita masih menunggu bagaimana kemudian kelipatan hukuman yang akan diterima Taat.
Karena kalau kemudian kita merujuk
Dari total kasus yang disangkakan kepada Taat ini lebih dari 10 bahkan.
Yang pertama misalnya kasus pembunuhan terhadap Abdul Ghani, salah satu petinggi padepokan yang didirikan Taat.
Dia divonis 18 tahun penjara karena terbukti secara sah menjadi otak dari pembunuhan ini.
Dan kemudian juga hari ini dia divonis 2 tahun atas kasus satu orang yang menjadi pengikutnya, yaitu Prayitno, dan dibuktikan oleh hakim.
Dan Taat divonis 2 tahun.
Kita masih menunggu deretan kasus lain yang menanti Taat.
Ada jumlahnya cukup banyak yang ditangani oleh Polda Jawa Timur dan juga Polda Sulawesi Selatan.
Dan kita masih menunggu apakah kemudian, kalau kemudian satu kasus saja.
Hukumannya maksimal 4 tahun dan kemudian kalau hakim memutuskan 1 sampai 3 tahun penjara.
Maka bisa jadi Taat berada di dalam penjara bisa sampai 30 tahun.
Kalau kemudian ini bisa dibuktikan oleh pihak jaksa penuntut umum bahwa Taat benar-benar melakukan rangkaian penipuan yang sudah disangkakan kepada dia.
Selain Taat, Iqbal, ada juga deretan sultan yang diangkat Taat yang juga sudah divonis penjara.
ada sekitar tiga sampai empat tahun penipuan
Sampai 4 orang sudah divonis antara 1 sampai 2 tahun.
Dan ini membuktikan bahwa penipuan yang dilakukan oleh Taat Pribadi memang sistematis.
Bukan hanya dilakukan Taat sendiri, tapi juga banyak sekali orang-orang yang bermain.
Termasuk juga tadi yang menarik dalam vonis yang dibacakan oleh hakim.
Hakim menyebutkan bahwa proses pemberian uang dari korban yaitu Prayitno kepada Taat memang tidak secara langsung pada Taat.
Ada layer atau ada tahapan-tahapan yang diberikan.
Misalnya almarhum Ismail Hidayat.
Yang disebutkan juga sebagai korban kasus pembunuhan yang dilakukan oleh pengikut Taat.
Di sini di vonis hakim juga disebutkan bahwa uang juga mengalir kepada Ismail Hidayat dan juga istrinya yang bernama Bibi.
Ini yang menjadi pertimbangan bagi kuasa hukum Taat yang ingin juga mencari keadilan dengan menyeret nama-nama yang selama ini disangkakan sebagai korban.
Tapi juga terlibat dalam proses transaksi keuangan antara jamaah atau pengikut Taat Pribadi dengan proses penipuan yang dilakukan Taat Pribadi, Iqbal.
Miftah, seperti kita ketahui bersama.
Bahwa pengikut Taat Pribadi ini cukup banyak.
Bahkan mereka juga cukup setia terhadap Taat Pribadi.
Lalu apa yang mereka lakukan dengan vonis ini?
Dan menurut informasi yang saya dapatkan juga mereka sempat melakukan aksi unjuk rasa begitu di depan pengadilan.
Apakah betul itu?
Ya Iqbal, sebenarnya memang bukan aksi unjuk rasa.
Tapi di setiap fase persidangan, baik fase pembunuhan maupun yang seperti sekarang ini kasus penipuannya.
Ratusan pengikut Taat Pribadi yang setia selalu datang untuk mendukung tokoh panutannya ini.
Saya misalnya mengambil contoh ketika saya pertama kali masuk ke Padepokan Taat Pribadi.
Saya berinteraksi dengan satu dua orang yang saya kenal ketika itu.
Dan menariknya adalah sampai hari ini ketika saya berulang kali mengikuti persidangan Taat Pribadi,
Sampai hari ini misalnya, saya bertemu orang yang sama.
Artinya memang sosok ini sangat kontroversial.
Banyak sekali yang melaporkan dia karena kasus penipuan.
tapi tidak sedikit juga mereka yang masih setia
Mereka yang masih setia mendukung Taat Pribadi.
Dan kemudian ketika pembuktian-pembuktian dilakukan misalnya dari pihak kuasa hukum.
Mereka meyakini bahwa apa yang dilakukan oleh Taat Pribadi.
Apa yang kemudian dibela oleh para penasihat hukum Taat Pribadi.
Ini kemudian masih mereka anggap benar.
Bahwa Taat Pribadi kemudian masih memiliki kemampuan untuk menghadirkan uang.
Melipat gandakan uang secara gaib.
Dan Iqbal, seperti kita ketahui beberapa waktu yang lalu misalnya.
muhammad soleh pengacara taat pribadi merekam
aktivitas taat pribadi secara langsung

Aktivitas Taat Pribadi secara langsung.
Di pengadilan ketika menunggu jadwal sidang.
Mengeluarkan uang dari belakang pinggangnya.
Ini yang kemudian sempat menghebohkan.
Dan sempat menjadi viral.
Ini yang kemudian ditarik oleh para pengikut Taat Pribadi.
Yang kira-kira antara 400 sampai 500 orang yang masih bertahan di Padepokan.
Untuk setia menunggu Taat.
Untuk setia walaupun kemudian Taat secara sah dan meyakinkan divonis oleh hakim.
Bersalah dalam kasus pembunuhan.
Dalam kasus penipuan.
Mereka masih meyakini bahwa ini skenario besar yang dilakukan oleh pengikut.
Yang tidak setia pada Taat.
Sehingga mereka memilih untuk tetap mendukung Taat Pribadi.
Dan ini cukup menarik.
Namun apakah kemudian jumlah dari ratusan orang ini masih akan terus berkurang?
Kalau kemudian rentetan vonis-vonis hakim selanjutnya.
Membuktikan bahwa Taat memang benar-benar melakukan penipuan.
Kita masih menunggu apa benar.
Kemudian sangkaan-sangkaan yang sudah dilakukan.
Yang dihadapkan kepada Taat Pribadi ini bisa dibuktikan secara sah.
Di depan pengadilan seperti dua kasus Taat Pribadi.
Yang sudah kita tahu bahwa ada vonis 18 tahun penjara.
Terkait pembunuhan terhadap Abdul Ghani.
dan juga hari ini fonis delapan belas tahun penjara
Terhadap penipuan terhadap salah seorang santri Taat Pribadi.
Yaitu Prayitno asal Jember, Iqbal.
Baik, Miftah Farid, koresponden CNN Indonesia.
Langsung dari Probolinggo, Jawa Timur.